Dari komoditas lain, pasokan cabai rawit merah di Jawa Barat semakin langka.
Krisis pasokan cabai ini mengakibatkan harga jual cabai rawit merah di sejumlah pasar di Indramayu meroket hingga menembus Rp150.000 per kilogram.
Pedagang mengaku harus mencari stok cabai tersebut dari para petani di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Pedagang besar pasar induk seperti Jatibarang dan Jagasatru yang selama ini memasok kebutuhan cabai untuk wilayah Indramayu dan sekitarnya.
Kini sudah tidak lagi memiliki persediaan cabai rawit merah.
Pedagang pun harus berebut stok cabai dengan para pedagang di kota lain, sehingga semakin mendongkrak harga jual cabai merah.
Salah satu faktor utama yang menyebabkan krisis pasokan cabai ini akibat kondisi cuaca ekstrim yang belakangan.
Melanda beberapa daerah sentra penghasil sayuran segar di Jawa Barat seperti Tasikmalaya, Kuningan, dan Majalengka.
Selain cuaca, sejumlah pedagang menunggak ada permainan spekulan sehingga membuat harga jual cabai ini sulit.